Pekan ini penuh dengan pidato politik yang berisi berbagai kritik dari Koalisi Perubahan dan Perbaikan.
Capres Partai Nasdem Anies Baswedan menyampaikan kritiknya dalam pidato di Apeksi dan juga tadi sore di apel siaga perubahan.
Nah, yang menarik dari tadi sore, pidato yang dibawakan Anies ini syarat kritik disampaikan dalam doa.
Kemudian sebelumnya Ketum Demokrat AHY juga memberikan pidato politiknya dengan berbagai kritik di dalamnya.
Kita akan bahas lebih dalam mengenai hal ini dari kacamata media bersama dengan redaktur pelaksana cnnindonesia.com Suryanto.
Selamat malam, Mas Suri.
Selamat malam, Syaza.
Mas Suri, saya mau masuk dari pidato Surya Paloh tadi, saya mau mengutip kalimat terakhirnya.
Tapi sayang seribu kali sayang, harapan belum menjadi kenyataan.
Komentarnya Mas, tanggapannya terkait pidato politik Surya Paloh sore tadi.
Semua kan sudah tahu kalau saat ini Nasdem menjadi motor politik untuk mengajukan Anies Baswedan sebagai capres di pemilu 2024 dan kebetulan.
Dan bukan sebuah kebetulan ketika isu besar yang diusung oleh Anies, koalisi Anies, Nasdem, PKS, dan Demokrat adalah koalisi perubahan.
Artinya memang isu perubahan ini yang akan terus diangkat oleh koalisi ini.
Tapi yang kita tahu sendiri kan.
Saat ini Nasdem masih tergabung dengan koalisi pemerintahan saat ini sebagai salah satu anggota kabinet Jokowi.
Nasdem masih menempatkan dua kadernya di Kabinet Jokowi, yaitu Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo dan Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Artinya konsep perubahan atau isu perubahan yang diusung oleh koalisi ini di Pilpres 2024 nanti memang sedikit bertolak belakang atau sedikit berkebalikan.
Dengan posisi Nasdem yang saat ini masih menjadi anggota koalisi pemerintahan.
Itu artinya bisa dipahami ketika di acara apel siaga hari ini, isu-isu yang dilontarkan, kritik-kritik yang dilontarkan tidak sekeras biasanya.
Yang terbaru di Apeksi kemarin kan Anies sangat keras melontarkan kritik-kritik.
Dan narasi-narasi perubahan di depan wali kota-wali kota di Makassar beberapa waktu lalu saja.
Mas Suri, walau berbicara mengenai pidato politik Anies Baswedan tadi sore memang lebih soft dibandingkan pidatonya pada saat Apeksi yang begitu tanpa tedeng aling-aling.
Tadi sore disampaikan kritik-kritiknya dibalut atau dalam bentuk doa.
Ini bagaimana melihat komunikasi ini?
Ataukah ada upaya Anies untuk menegaskan bahwa ia dekat dengan
Religi atau seperti apa nih?
Bisa jadi dekat dengan religi saja.
Karena kan kita tahu Pak Anies juga baru pulang berhaji dari Tanah Suci kan.
Tapi memang pidato Pak Anies hari ini jelas di luar perkiraan sejumlah pihak kan.
Karena memang di pidato-pidato sebelumnya itu Anies sangat keras melontarkan kritik.
Dari mulai IKN yang kemarin ramai diperbincangkan dengan narasi otot politik.
Lalu terus Anies beberapa kali melontarkan.
Kritik terkait subsidi mobil listrik, pemerataan pembangunan.
Sistem pendidikan juga sempat menjadi sasaran kritik Anies.
Sehingga jalan berbayar di era Jokowi yang juga dikritik oleh Anies.
Terkesan kritik emang hari ini dilanturkan Anies memang sangat sangat soft ya.
Karena dibalut dengan doa.
Kalau dalam agama Islam kan ketika kita berdoa kan memang.
Jadi memang ada tahapan yang dilakukan ketika kita tidak punya daya apa-apa, itu lewat dilakukan oleh doa gitu.
Nah, mungkin Anies hari ini pengen menegaskan bahwa doa juga diperlukan ketika untuk menyusun perubahan itu.
Tapi kalau dari kacamata kami sebagai media.
Hari ini kemungkinan Anies memang sedikit sungkan untuk melontarkan kritik terlalu keras.
Karena tuan rumah hari ini adalah Nasdem yang saya bilang di awal tadi masih menjadi salah satu anggota koalisi pemerintahan.
Sehingga seperti kurang elok kalau misalnya.
Hari ini Anies terlalu keras untuk melontarkan kritik-kritiknya.
Beda cerita kalau misalnya Anies tampil sebagai dirinya pribadi sebagai seorang bakal capres seperti di Apeksi kemarin.
Atau misalnya Anies hadir di acara PKS atau Demokrat.
Kita tahu beberapa waktu lalu ketika Anies hadir di acara Hari Buruh di PKS.
Itu kan Anies cukup keras juga melontarkan kritik terhadap pemerintahan gitu loh.
Jadi ini semata.
Karena memang Nasdem masih ada dalam pemerintahan.
Bukan mau menegaskan bahwa perubahan yang dimaksudkan oleh Koalisi Perubahan dan Perbaikan ini bukan perubahan ekstrim.
Karena Anies menyampaikannya dengan soft, kemudian juga AHY.
Kemarin tagline-nya tentunya perubahan dan perbaikan.
Itu artinya kan ada yang tidak diubah, hanya diperbaiki.
Lalu Surya Paloh pun tadi juga mengangkat bagaimana dukungan Nasdem terhadap Jokowi pada 2004.
Belum semuanya ini menjadi kenyataan, belum maksimal lah istilahnya.
Jadi bukan karena mau kasih tahu bahwa perubahannya nggak ekstrim kok.
Ini benar-benar karena saat ini Nasdem masih berada dalam pemerintahan.
Seperti itu, Mas.
Bisa jadi saja seperti itu.
Tapi yang harus diperhitungkan oleh koalisi perubahan dan untuk persatuan ini adalah.
Saat ini kepuasan terhadap pemerintah, terutama terhadap Pak Jokowi itu kan masih sangat tinggi.
Di bulan Mei lalu.
Artinya tingkat kepuasan terhadap publik ini tinggi.
Nah, ini yang harus diperhitungkan oleh koalisinya Anies ketika mengusung narasi perubahan.
Narasi perubahan yang ekstrim sekali.
Ini jelas akan.
Melawan dalam tanda kutip angka-angka yang demikian tinggi ini.
Makanya sangat bisa dipahami ketika narasi narasi perubahan yang digaungkan malam ini begitu soft gitu kan.
Bisa jadi koalisi ini juga mulai menerapkan prinsip strategi politik semacam gas dan rem.
Tidak agak mungkin bisa jadi sedikit blunder juga ketika koalisi ini ngegas terus tanpa ada memperhitungkan rem.
Karena ya bisa kita pahami sendiri.
Bahwa saat ini kepuasan terhadap pemerintah itu masih sangat tinggi gitu kan.
Jadi mungkin pertimbangan ini yang jadi bahan pertimbangan bagi koalisi ini saja.
Untuk tidak ngegas terus untuk mengkritik pemerintah saat ini saja.
Jangan sampai kemudian kehilangan suara karena terlalu ekstrim persepsi publiknya seperti itu ya, Mas ya?
Iya, betul sekali saja.
Karena tingkat kepuasan itu masih sangat tinggi terhadap pemerintah saat ini.
Nah, kemudian kita berbicara mengenai koalisi AHY sebelumnya menyampaikan kritik kerasnya dalam pidato politiknya.
Apakah ini dan hari ini pun hadir?
Ini adalah penegasankah bahwa Demokrat ini tidak goyah dan juga tetap teguh berada di dalam jalur perubahan bersama dengan Nasdem?
Dalam politik tidak ada yang tidak mungkin.
Walaupun beberapa kali Demokrat menyatakan akan tetap mendukung Anies.
Tapi kan dalam beberapa kesempatan AHY masih digoda oleh koalisi lain untuk bergabung gitu loh.
Artinya dalam apalagi kan tidak ada harga mati untuk menjadi apa?
Tidak dalam satu koalisi.
Meminjam pernyataan Pak Jokowi kemarin waktu bertemu dengan para relawannya.
Politik saat ini masih sangat cair, kurang lebih seperti itu saja.
Karena kalau kata Pak Jokowi ini siapa berkoalisi dengan siapa, partai mana berkoalisi dengan partai mana itu belum jelas.
Bahkan capres dan cawapresnya itu belum jelas.
Artinya di sini menyatakan bahwa walaupun sudah ada tiga bakal cawapres, tapi tidak ada jaminan.
Bakal ada perubahan di belakang.
Hari di kemudian hari nanti.
Begitu juga dengan koalisi yang saat ini terbentuk.
Walaupun memang di atas kertas para petinggi-petinggi parpol ini menyatakan bahwa kami akan tetap komitmen mengusung si A, si B untuk menjadi capres.
Tapi saya sangat bisa pahami ketika Demokrat melontarkan kritik kritik keras terhadap pemerintahan saat ini.
Karena Demokrat memang berada di luar jalur pemerintahan.
Siapa pun yang beroposisi tentu akan berpeluang meraup suara dari pihak-pihak yang tidak puas terhadap pemerintahan.
Apalagi kita tahu sekarang saat ini memang sedang ada krisis ekonomi global.
Kenaikan harga memang sedang sangat tinggi.
Dan momen-momen seperti ini yang sedang dimanfaatkan oleh kelompok-kelompok oposisi seperti Demokrat dan PKS untuk meraup suara pihak-pihak yang tidak puas terhadap pemerintahan sekarang ini.
Justru menurut saya sedikit blunder kalau misalnya PKS dan Demokrat sedikit merubah.
Strategi politiknya untuk sedikit soft terhadap pemerintahan sekarang ini.
Seberapa efektif sebenarnya narasi perubahan yang terus digaungkan ini untuk menaikkan persepsi publik terhadap koalisi perubahan untuk meraup suara?
Dan juga bisa menurun, apakah kemudian efektif bisa menurunkan persepsi publik terhadap pemerintahan alias Jokowi?
Banyak faktor saja. Kalau.
Kalau menurut saya kalau.
Misalnya situasi ekonomi politik sedang baik baik saja.
Terus harga-harga terkendali.
Ekonomi global juga mendukung.
Itu tentu sangat susah untuk menarasikan perubahan ini saja.
Tapi kalau memang harga-harga tidak bisa dikontrol.
Situasi keamanan dalam negeri juga tidak kondusif.
Ini yang bisa dimanfaatkan oleh kelompok-kelompok yang pro perubahan ini untuk menegaskan narasi-narasi perubahan.
Yang menjadi sebuah isu atau komoditas politik di pemilu 2024.
Baik, terima kasih redaktur pelaksana cnnindonesia.com.
Suryanto telah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Kita akan terus kawal bersama bagaimana jalannya pemilu 2024 ini, Mas Suri.
Terima kasih saja.